Gusti Ratu Subang Larang telah kembali kepada wujud asli.
Alhamdulillah ibunda menemukanmu.
Ya Allah putraku, kau baik-baik saja nak.
Kalau begitu kau bukan ibuku.
Kau pasti salah orang, Nyai.
Ibuku bernama Dewi Tunjung Kuning.
Dan dia sudah meninggal di tangan Kian Santang.
Tidak, tidak mungkin.
Kau pasti putraku.
Dan aku ingat, kau memiliki pelindung pusaka jubah pengabaran.
Saat itu kakekmu sendiri yang memberikan itu kepadamu.
Itu pemberian guruku.
Guruku juga pernah bilang itu kepadaku.
Jadi sudahlah, tidak usah mengada-ngada.
Aku tidak mengada-ngada.
Aku melihatnya sendiri saat ayahku memakaikan itu kepadamu.
Aku lebih percaya guruku daripada kau.
Dan masalah jubah pusaka ini.
Banyak resi sakti yang bisa membuatnya.
Bukan hanya ayahmu.
Tapi percayalah kepadaku.
Lebih baik kau istirahat.
Dan aku akan mencarikan makanan.
Dan setelah kau pulih,
Kau bisa kembali ke Pajajaran.
Tidak mungkin dia ibuku.
Dia berasal dari Pajajaran.
Tempat di mana musuh besarku berada.
sekarang suceda will
Aku tidak punya urusan denganmu.
Kenapa kau menyerangku?
kisah setting tiga
Semakin Raden tenang.
Dan semakin tumanina.
Auman Dewa Harimau itu.
Akan semakin melemah dan semakin berkurang.
Menormalkan aliran darah Raden.
Dengan menyalurkan tenaga dalam.
Tapi yang penting.
Raden harus senantiasa berzikir.
Karena dengan berzikir mengingat Allah.
Hati kita akan menjadi tenang.
Aku selalu saja gagal.
Menghabisi Raden Kian Santang.
Aku benar-benar sangat begitu heran.
Dia selalu saja beruntung.
Yang telah menolong Raden Walang Sungsang.
Dua orang itu.
Aku pernah melihat orang itu.
Aku harus mencari.
Dua orang itu.
Masalah Nanda Prabu Surawisesa.
Akan aku lanjutkan nanti.
Kalau urusan Uwa selesai.
Gua pasti akan mencarimu.
Sudahkah kau membunuh Kian Santang?
Membunuh Kian Santang itu sangat mudah, Guru.
Tapi ada satu masalah yang sulit.
Masalah apa yang membuatmu sulit membunuh dia?
Aku sangat kesulitan menghadapi Siliwangi.
Jurus Brajamusti yang kukerahkan untuk menghadapinya.
Sama sekali tidak berguna apa-apa.
Siliwangi bahkan menjadikan jurus Brajamustiku.
Menjadi seperti jurus mainan.
Jurus apa yang dia gunakan?
Aku tidak tahu namanya, Guru.
Tapi aku ingat jurus pembukanya.

Aku
Aku
Aku.
jurus braja dewa
Aku
Aku
Jurus Braja Dewa.
jurus itu diciptakan oleh nyi rompang
Diciptakan oleh Nyi Rompang.
Untuk cucunya Rangga Buana.
untuk cucunya rangga buat
Jurus itu diciptakan.
Aku tak akan pernah bisa mengalahkan jurus.
Terima kasih banyak, kakek guru.
Kakek telah menolongku.
Berterima kasihlah kepada Allah.
Karena hakikatnya yang menyembuhkan Raden adalah Allah.
Kakek hanya sekedar perantara.
Jadi dari mana Raden mendapatkan ilmu?
Auman Dewa Harimau itu, Raden.
Aku telah bertemu.
Dengan Resi Mahasida, kakek guru.
Aku tidak sengaja.
Bertemunya di goa.
Bahwa Resi Mahasida masih hidup.
Raden perlu tahu.
Bahwa Resi Mahasida itu.
Adalah salah seorang guru.
Dari ayahanda.
Aku
Akhirnya, pertanyaanku terjawabkan.
Resi Mahasida adalah guru dari Ayahanda Prabu Siliwangi.
Kejadian itu, Raden, sudah begitu lama terjadi.
Putraku Kian Santang.
Gusti Ratu Subang Larang telah kembali kepada wujud asli.
Alhamdulillah ibunda menemukanmu.
Ya Allah, putraku.
Kau baik-baik saja, Nak.
Syukurlah ada kakek guru.
Syekh Guru, terima kasih banyak sudah menyelamatkan putra hamba.
Gusti Ratu.
Bersyukurlah dan berterima kasihlah kepada Allah.
Karena hakikatnya yang menolong Raden Kian Santang adalah Allah.
Kakek hanya sekedar perantara.
Putraku, di mana Rakamu, Nak?
kakeknya sekedar perang tabah